Strategi baru. Nah, ini dia Fani yang kita tunggu ini. Wah.
Kita sudah melihat Prabowo Subianto didampingi oleh Zulkifli Hasan di sana.
Ini memasuki gedung utama KPU.
Menariknya adalah Prabowo Subianto datang secara
Oke, baru tadi mau dikatakan tidak bersamaan, tapi ternyata selang beberapa meter. Nah, di belakangnya.
Ya, nah diawali dengan foto bersama dulu, selfie dulu dari.
Ibu-ibu muda ya sepertinya.
Cukup menggemari kehadiran Sandi.
Kalau kita lihat setelan Sandi hari ini juga cukup terbilang ini ya.
Santai ya, ada sepatu cat sepertinya yang dipakai oleh Sandi.
Apakah ini juga salah satu personal branding atau strategi untuk menggait pemilih muda?
Apakah ini ada pesan-pesan khusus juga yang disampaikan atau ada kode-kode tertentu nih yang bisa dibaca?
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia beserta pimpinan partai politik pengusul. Nah, kita akan ikuti bagaimana nanti proses ini berjalan di dalam saat kedua capres dan cawapres ini masuk ke dalam gedung utama untuk melakukan prosesi pendaftaran mereka.
Prabowo Subianto barusan menyalami mantan istrinya, Titiek Soeharto. Ya.
Kita lihat di sana.
Amin Rais dan juga Edi Baskoro Yudhoyono atau Ibas.
Ini kalau kita amati secara gestur ini juga tentu ada kajian-kajian tersendiri ya.
Gestur-gestur yang diperlihatkan oleh para elit-elit partai politik koalisi kubu Prabowo Subianto.
Prabowo Subianto ini ya.
Ini jelang pendaftaran.
Bertemu dulu dengan perwakilan partai koalisi.
Ini sebagai dukungan moral ya.
Dukungan moral begitu untuk.
Kedua paslon ini.
Gestur persahabatan juga untuk memberikan sebuah simbol. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Bahwa koalisi partai pendukungnya solid ya.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Untuk berkenan menyerahkan dokumen syarat pengajuan secara simbolis.
Kepada pimpinan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Sudah dilakukan penyerahan dokumen secara simbolik.
Dan diterima langsung oleh Komisioner KPU.
Baik, selanjutnya kepada bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Beserta pimpinan partai politik pengusul.
Untuk menempati meja pendaftaran yang telah ditentukan.
Dan kepada seluruh tim pendukung pasangan calon.
Yang telah berada di ruangan sidang.
Utama.
Dipersilakan menempati tempat yang telah ditentukan.
Barusan adalah salah satu gestur yang tidak disangka sih sebenarnya.
Foto bertiga antara.
Apalagi ini.
Orang yang dipilih oleh Prabowo.
Assalamualaikum warahmatullahi Dan yang
Tidak jadi dipilih.
Selamat siang dan salam sejahtera buat kita semua.
Terima kasih atas kehadiran Bapak bakal pasangan calon Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Pada pemilu.
Serta Ibu dan Bapak pimpinan partai politik.
Siang hari ini.
Izinkan kami setelah menerima dari Pak Ketua, kami akan memeriksa kelengkapan dokumen syarat pencalonan yang pertama.
Kemudian dilanjutkan dengan kelengkapan syarat calon.
Jadi mohon kesediaannya untuk berkenan menunggu selama kami memeriksa dalam beberapa saat.
Ada yang ulang tahun, Pak.
Ada yang mau merayakan.
Jadi nanti kapan aja.
tiga belas lah berarti ya
13.
Ini B1 DDWP.
Mau berdua.
ini saya cek ini
13 ini berarti ya? My lucky number. Ya, berarti 10 menit ke sana. Ke Lombok dulu. 13, 13. You kapan ke Lombok? Kalau boleh sih sama Mas Agus. Senin. Minggu kita, Pak. You mau minggu Mau ke Lombok. Ke Lombok. Mau ke Lombok. Nengok korban. Korban. Ya? Bisa saya cek dulu. You can. Ya, ini kita bisa saksikan.
Bagaimana situasi di dalam gedung utama KPU ini?
Sepertinya dari KPU sedang melakukan proses verifikasi dokumen begitu.
Validasi dokumen yang disertakan dalam pendaftaran hari ini.
Dan kita lihat ini ada framing yang cukup menarik di sini.
Fani, ada AHY, ada Prabowo dan juga ada Sandiaga Uno.
Seakan bertiga secara bersama-sama ya.
Ini cukup menarik sebenarnya.
Nah, itu dia.
Di sebelah Sandiaga kita lihat ada.
Presiden PKS Sohibul Iman.
Ada Ketua Umum.
PAN Zulkifli Hasan.
Di sebelah Zulkifli juga kita lihat ada dari.
Yang diwakili oleh Titiek Soeharto.
Betul, walaupun di.
Berkarya memang belum bisa memberikan.
Hanya sebagai dukungan saja.
Belum bisa mengusung begitu.
Karena memang ini partai baru.
Yang baru berlaga di dalam.
Pilpres, katakanlah Pileg dan juga Pilpres 2019.
Seperti apa dukungan-dukungan.
Yang akan diberikan oleh partai-partai pendukung.
Ini di luar partai pengusung.
Dan juga Sandiaga Uno ini.
Berkompetisi di Pilpres.
Tadi juga sempat terdengar ya.
Ada bisik-bisik antara para
Elit partai dan juga.
Khususnya dari pasangan Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Untuk menyamakan jadwal mereka terkait dengan apa.
Yang akan harus atau masih harus diselesaikan.
Dari pendaftaran ini.
Ini kita masih menunggu.
Cukup tegang kelihatannya ya muka.
Sedikit canggung ya.
Kalau kita lihat agak ada suasana-suasana.
Walaupun kita tidak bisa.
Mendengar secara jelas sebenarnya apa.
Sebenarnya gestur politik yang.
Terbaca dari sini, tapi kita bisa merasakan dan melihat dari mimik dan ekspresi.
Muka orang-orang yang ada di sana.

Manis sebenarnya yang dilayangkan oleh Sandiaga Uno mengingatkan kepada Komisioner KPU dan juga Bawaslu bahwa hari ini adalah hari ulang tahun dari Agus Harimurti Yudhoyono.
Betul, itu mungkin salah satu strategi untuk membuat suasana Lebih. Cair.
Tidak terlalu tegang begitu.
Karena kalau kita lihat sejak mereka duduk memang sudah terlihat cukup tegang suasananya.
Relax begitu dengan.
Ya, ini memang sebenarnya.
Salah satu kekuatan dari Sandiaga Uno ya.
Ferdi, kalau kita melihat dari
Sepak terjangnya selama Pilkada DKI Jakarta.
Sampai dengan saat ini.
Beberapa tindakan ataupun juga wajah.
Yang ia berikan kepada rakyat Indonesia.
Wajah yang penuh humor.
Kemudian juga tindakan-tindakan yang sebenarnya nyeleneh.
Sepertinya sudah ada.
Penandatanganan berkas.
Tadi kita lihat ya dari.
Prabowo tadi diawali.
Oleh Prabowo dan kemudian.
Dan sepertinya memang.
Kita harus menunggu.
Beberapa saat lagi apakah kemudian.
Atau memutuskan bahwa.
Seluruh persyaratan pendaftaran.
Untuk capres dan cawapres ini.
Dan kita akan tunggu juga nanti seperti apa.
Di hadapan para pendukung dan juga relawan yang sudah menunggu.
Di luar gedung KPU ini, Fani ya.
Ya, kita harapkan saja seperti
Kemeriahan yang ada.
Saat mereka datang ke gedung Komisi Pemilihan Umum.
Bahwa pernyataan resmi.
Nantinya mereka nih setelah mereka mendaftarkan.
Sendiri juga sama meriahnya.
Betul. Mungkin ada beberapa.
Kejutan atau sesuatu yang bisa.
Membuat kita merasa.
Oke, mungkin ini.
Salah satu surprise.
Yang nantinya akan terjadi selama.
Betul, betul sekali.
Ini kita lihat yang berdiri.
Ada Hinca Panjaitan juga.
Persis di belakang AHY berdiri.
Kita tidak bisa melihat jelas.
Itu yang di belakang Sohibul Iman itu siapa?
Ini adalah gabungan.
Ada obrolan-obrolan kecil di sana.
Sepertinya kita dengar ya.
Cukup cair suasananya.
Setelah tadi di awal cukup tegang ya.
Kemudian ada perbincangan-perbincangan.
Kecil yang kita lihat terjadi.
Ya, Ferdi, sebenarnya setelah pendaftaran ini
Dilaksanakan juga masih ada beberapa tahapan.
Yang harus dilewati oleh para calon presiden.
Dan juga calon wakil presiden.
Khususnya yang cukup menonjol.
Dan menjadi salah satu tema.
Perbincangan dari netizen saat ini adalah.
Untuk bakal capres dan juga cawapres.
Apakah akan ada pemeriksaan ulang?
Dan beberapa netizen memang
Katakanlah mempunyai pertimbangan.
Atau juga concern sebenarnya.
Dengan kesehatan dari calon wakil presiden.
Yang dipilih oleh.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Ya, betul sekali dan artinya dengan.
Timeline yang disediakan oleh KPU.
Sendiri untuk tahapan.
Tidak keluar dari.
Jadwal begitu ya, karena memang kemarin.
Ada prediksi bahwa hanya satu paslon.
Saja yang akan mendaftar, kemudian.
Akan ada perpanjangan waktu pendaftaran.
Selama satu minggu, tapi kemudian.
Ini tidak terjadi, artinya.
Timeline yang ditetapkan.
Sepertinya tidak ada kendala berarti ya.
Kita akan tunggu.
Dan kita akan ikuti tentu.
Bagaimana kemudian proses tahap demi tahap.
Ini juga akan berjalan.
Dengan baik tanpa ada.
Embel-embel apa pun, tanpa ada.
Hal-hal yang mengganggu atau merusak.
Ya, tidak ada lagi.
Drama yang terjadi saat
Seperti pada saat Pilkada DKI Jakarta.
Tahun lalu ya. Betul.
Karena kekhawatiran-kekhawatiran itu.
Masih saja muncul dan.
Masih juga diprediksi oleh beberapa pihak.
Tapi kemudian kita berharap.
Dengan kedewasaan berpolitik. Bapak-bapak yang kami hormati,
Ini tentu hal-hal yang seperti itu.
Tidak lagi terjadi.
Atau terulang begitu ya.
Kita harapkan saja. Dan diterima. Ya.
Untuk kemudian dilakukan verifikasi. Nah.
Kita sepertinya sudah melihat. Sedangkan untuk nanti
Bahwa ini sudah selesai ya.
Kami lakukan bersama dengan tim teknis.
Surat pengantar kesehatan akan kami
Tepatnya hari sudah ditentukan.
Dicermati apa-apa saja yang harus.
Demikian, terima kasih atas perhatian.
Ibu dan Bapak sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.
Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Untuk selanjutnya sesi foto bersama.
Untuk sesi foto pertama.
Mohon berkenan naik ke panggung.
Kepada bakal calon presiden dan wakil presiden.
Republik Indonesia beserta pimpinan.
Partai politik pengusul.
Nampaknya sudah selesai ya.
Artinya tidak ada persoalan.
Pendaftaran yang tadi sudah disampaikan.
Tadi juga sudah diinfokan bahwa Partai politik juga.
Menemani mereka ya. Betul.
Dan rekomendasi untuk
Pemeriksaan kesehatan juga tadi sudah.
Segera dilakukan untuk.
Selanjutnya. Nah, tempat pemeriksaan.
Kesehatan ini sendiri juga nantinya akan dilaksanakan.
Di RSPAD.
Rujukan dari KPU. Betul.
Nah, ini kita akan menunggu ini.
Sepertinya akan ada sesi foto bersama ya.
Kita lihat ada Prabowo.
Subianto sudah berada di
Di mimbar itu didampingi oleh.
Baik, selanjutnya kami ulangi.
Untuk sesi foto bersama, mohon berkenan. Kita lihat.
Bakal calon presiden dan wakil presiden.
Republik Indonesia beserta pimpinan.
Partai politik pengusul.
Untuk melakukan sesi foto bersama.
Sekali lagi kami informasikan.
Untuk melakukan sesi foto bersama.
Kepada bakal calon presiden dan wakil presiden.
Beserta pimpinan partai politik pengusul.
Naik pula turut ke panggung.
Agus Harimurti Yudhoyono yang
Mewakili sang Dan
Tidak ketinggalan, Titiek Soeharto juga.
Sepertinya juga bersiap-siap untuk.
Naik ke atas panggung.
Sesi foto bersama ini adalah.
Partai pengusung dan.
Pendukung. Edi Suparno.
Yang juga merupakan elit dari Partai.
Amanat Nasional atau PAN dan
Dan kita lihat juga Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Juga berada di.
Paling kiri ya.
Hinca Panjaitan juga.
Sesi foto bersama.
Sebelum nanti ini.
Keluar dari gedung utama ini. Ya.
Tadi sebenarnya juga ada yang menarik ya.
Amin Rais masuk untuk.
Katakanlah menyatakan secara resmi.
Dukungannya terhadap Prabowo Subianto.
Dan juga Sandiaga Uno.
Kita juga mengetahui sebenarnya kan.
Amien Rais juga memiliki sebuah sejarah. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati,
Dengan Kiai Haji Ma'ruf.
Amin. Betul. Pada saat.
Dan juga 411 mereka merupakan salah satu.
Inisiator, tetapi saat ini.
Berada di kubu yang berbeda. Republik Indonesia untuk melakukan.
Sudah selesai nampaknya, Fani.
Dan kita lihat.
Ini juga dari KPU juga.
Tadi kita lihat.
Sudah ada sesi foto bersama.
Partai pengusung dan pendukung.
Nah, saat ini foto bersama dengan.
Pihak dari KPU.
Artinya seluruh tahapan.
Pendaftaran ini sudah.
Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Selanjutnya turut mengundang mohon berkenan.
kepada hidup marhumat pimpinan bahwa seluruh
Bawaslu Republik Indonesia. ARI
Ketua Komisi 2 DPR RI dan perwakilan.
Dari Kementerian Dalam Negeri untuk.
Melakukan sesi foto bersama.
Masih di dalam gedung utama.
Di dalam ruangan pendaftaran.
Dari Bawaslu dan KPU ini.
Sepertinya sedang melakukan sesi foto.
Bersama ya dengan.
Subianto dan juga Sandiaga.
Kami mengucapkan terima kasih.
Selanjutnya kepada bakal pasangan calon presiden. Ferdi, Pak.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Beserta pimpinan partai politik.
Pengusul untuk melakukan.
Halaman kantor Komisi Pemilihan Umum.